Ada di dalam tubuh kamu itu.
Mohon ampun kepada Allah.
Karena itu adalah merupakan syirik.
Masya Allah. Karena Allah berfirman,
Tubu ilallahi taubatan nasuha. Hai orang-orang yang beriman, bertobatlah kamu kepada Allah.
Dengan sebenar-benar tobat.
Allah akan mengampuni semua dosa-dosa.
Kecuali dosa syirik. Inna syirka.
La zulmun mubin. Sesungguhnya syirik adalah dosa besar.
Sebelum ajal menjemput.
Ibu baru pulang?
Iya, habis jemput Mariati.
Iya, aku mau ketemu dengan Ki Japu.
Masya Allah, Mariati. Kamu melanggar pantangan Ki Japu.
Yang tadi digotong itu mayatnya Ki Japu.
Hati.
Aku nggak mau seumur hidup kayak gini, Bu.
Aku gak mau, Bu. Hati.
Istighfar. Jiwa.
Hidup mau kayak gini, Bu.
Aku nggak mau.
Aku kayak gini semua.
Sampai jumpa.